Kasus bermula pada 8 Juli 2020.
Dan menurut saya ya harus diperhitungkan, dipertimbangkan kalau misalnya lakukan perubahan terhadap anak-anak itu.
Ada layanan logistik yang juga terintegrasi dengan Gojek gitu kan.